Sejumlah kapal-kapal perang negara asing tiba di Lombok untuk mengikuti kegiatan Multilateral Naval Exercise Komodo 2018.
Yang akan dilaksanakan tanggal 5 hingga 9 Mei mendatang.
Ya, ribuan peserta nantinya akan disuguhi berbagai macam atraksi dalam pembukaan kegiatan Sabtu besok.
Sebanyak 36 negara asing dipastikan hadir dalam kegiatan tersebut dengan membawa kapal perangnya.
Sementara itu sudah ada 36 kapal perang milik TNI Angkatan Laut yang nantinya akan bergabung.
Untuk melakukan latihan bersama kapal perang negara asing di perairan Lombok.
Ada 5.500 orang personel pasukan dari negara asing plus pasukan TNI Angkatan Laut Republik Indonesia untuk menyukseskan kegiatan ini.
Nantinya para peserta yang hadir akan disuguhi berbagai macam atraksi penyambutan.
Di antaranya akrobatik udara, freestyle di laut, atraksi manusia terbang, dan terjun payung.
Latihan bersama tersebut akan dilaksanakan pada tanggal 4.
Hingga 9 Maret 2018 dengan mengusung tema.
Atau kerjasama dalam menanggulangi bencana dan masalah kemanusiaan.
Sudah 35 negara yang hadir. Ya, ada 15 kapal perang dari negara-negara sahabat dan Indonesia mengeluarkan 35 KRI dan 12 pesawat udara. Untuk personil yang terlibat seluruhnya ada 5.500.
Kemudian kegiatan selain pembukaan oleh Bapak Kepala Staf Angkatan Laut.
Nanti juga ada inspeksi kapal-kapal yang mengikuti latihan Minex.